Inilah rekaman video amatir yang direkam oleh salah satu wisatawan.
Yang menjadi korban pengancaman oleh pria parubaya.
Di kebun kelapa pinggir pantai di Dusun Pajalele,
Desa Binanga Karaeng, Kecamatan Lembang, Kabupaten Pinrang.
Sulawesi Selatan pada Minggu 26 Juni.
Dalam video, pelaku membawa parang dan mengancam rombongan.
Yang sedang membakar ikan di lokasi.
Warga sempat melakukan perlawanan dan merebut senjata tajam dari tangan pelaku.
Kejadian ini dilaporkan korban ke Polres Pinrang.
Itu laporan pengancaman dengan laporan dengan dugaan penghinaan. Ditangani sementara korban tadi itu sudah diperiksa di Serse.
Polisi masih melakukan penyelidikan atas kasus ini.
Termasuk mencari motif pelaku melakukan aksinya.
Hasrul Nawir, Parepare, Sulawesi Selatan.